PT KAI Daop 1 menyediakan sebanyak 950.
Remote or even on the verges of our.
Menghadapi kemungkinan epidemi fentanyl seperti di Amerika.
Nah, lihat orang tua kerja sendiri terus punya rasa ingin mau juga untuk bekerja.
Salah satu pemilik bisnis lokal di Sydney, Sanjeev, mengatakan ia khawatir menurunnya jumlah uang tunai dapat mempengaruhi bisnisnya.
Untuk supaya maju terus, kita biasa akan lihat dia ntar bertandingnya jam berapa.
Sebenarnya apa yang melatar belakangi ada dua istilah ini muncul di kalangan anak muda dan pemerhati keuangan?
Wisata air pertama yang bisa dicoba adalah menyusuri Sungai Cijulang menggunakan kayak di kawasan Nusawiru Cijulang.
Pengamat politik Universitas Wijaya Kusuma Surabaya, Umar Solahuddin menegaskan.
Pada air kelapa ini tinggi sekali kandungan untuk kalium atau potasium.
Saya kira respon Presiden Jokowi sudah baik ya.